Halo, selamat malam semuanya.
Hari ini kita akan membahas
Ngobrol bareng di rumah.
Bareng CNN Indonesia.
Kita akan membahas mengenai
Panggung digital untuk para musisi.
Seperti apa sih?
Pandemik ini kan.
Sangat memukul sekali.
Yang biasanya bikin konser.
Ataupun ada live music.
Di mana yang harus.
Sementara sekarang ini semuanya tidak ada. Nah.
Kita akan mengobrol.
Bareng Angga Puradireja.
Kita langsung undang ya.
Jelas, jelas. Jelas ya. Lagi di mana?
Iya, kira gabungnya di
Hari ini lagi nggak ada kegiatan.
Kegiatan musik bernyanyi.
Paling di studio biasanya.
Kalau lagi kayak gini.
Kangen banget sama.
Kita kan udah mulai.
PSBB udah mulai dilonggarkan.
Sektor gitu ya.
Nah, aku penasaran deh.
Kalau di restoran itu kan.
Biasanya ada live music ya.
Nah, sekarang udah ada belum sih?
Treatment khusus yang.
Bisa menggantikan live music itu.
Mungkin dengan digital.
Ataukah dengan tapping?
Restoran tersebut itu.
Udah ada belum sih?
Kayak gitu seperti apa?
Kalau khususnya restoran sih belum tahu ya.
Kesempatan kita manggung juga makin besar.
Yang terjadi selama ini.
Kurang lebih 3 bulan terakhir.
Biasanya brand atau kantor.
Itu buat kegiatan.
Terus ada hiburannya musik.
Atau kegiatan itu.
Dimeriahkan oleh musik.
Either itu direkam atau live.
Intinya mereka pengen cari.
Brand-brand ini juga sebenarnya.
Pengen berbuat sesuatu.
Itu yang biasanya.
Sebagai pelakunya gitu loh.
Banyak alternatifnya dari mulai.
Dua hal ini.
Ada plus minusnya.
Yang satu misalnya taping itu bisa rapih banget.
Soundnya segala macam.
Karena kayak satu arah gitu kan.
Bisa dari sisi.
Teknis-teknis seperti itu.
Banyak errornya gitu.
Tergantung kebutuhannya juga sih.
Kesalahan-kesalahan seperti itu.
Justru jadi menarik.
Orang jadi ngeliat.
Itu kadang lebih seru.
Dan banyak yang seperti itu.
Kita sih kasih.
Maunya seperti apa gitu.
Lama gak sih?
Kalau gitu bedanya dengan.
Lamanya sih relatif.
Karena baru ya.
Kalau udah satu dua kali.
Sebenarnya udah mulai.
Mulai dapet tuh.
Cuman ya emang.
Benar-benar kita rekam dulu.
Live ya paling.
Persiapannya soundnya sih.
Itu aja yang paling.
Diperhatiin ya.
Tapi berarti langsung benar-benar.
Apa yang harus bisa dilakukan gitu ya.
Semua sekarang udah.
Jadinya digital.
Gimana? Keluh kesahnya sendiri sebagai pemusik pastinya kan ada ya. Iya.
Jadi.
Dalam kurun waktu yang sangat cepat.
Kita harus bisa adaptasi.
Itu dia yang jadi tantangannya.
Jadi trial errornya emang.
Masih dilakukan terus.
Sampai hari ini.
Ekspektasi antar kita.
Cukup menarik sih.
cukup menarik sih
Kayaknya nih ada beberapa.
Gitu. Jadi on off air dan juga on air gitu, apa offline dan juga online gitu ya setelah pandemi.
Yang bisa dilakukan. Iya, ternyata kalau dulu mungkin orang ngelihat misalnya mau nonton konser online.
Bayar gitu. Itu kayak kurang asik ah, mendingan live aja gitu. Tapi karena sekarang ini dipaksa.
Seperti itu orang juga banyak yang cukup menikmati. Jadi nantinya kayaknya sih ini bisa jadi salah satu.
Alternatif juga konser online ini setelah pandemi ini berakhir. Apalagi sebenarnya kalau online itu.
Jangkauan dari masyarakatnya itu lebih luas gitu ya, nggak hanya orang yang ada di situ yang bisa.
Hadir aja, tapi bahkan seluruh dunia ini bisa nonton gitu sebenarnya kan? Iya, betul betul. Dan
Apa ya, ada experience beda kali ya. Kadang yang tadinya misalnya kalau di konser biasa itu jarak.
Antar kita dan pendengar itu kayaknya jauh gitu ya. Kalau di online ini somehow ada beberapa formula.
Yang kayaknya lebih deket aja gitu. Karena lebih casual somehow gitu. Di situ bisa bisa.
Saling komunikasi, bisa balas-balasan message gitu. Itu kadang engagementnya jadi lebih.
Seru gitu. Ini banyak yang nyapa juga nih. Katanya kangen. Ini ada, tapi tetap mau yang langsung lihat.
Mas Angga katanya tuh dari Tita Benita. Mungkin boleh disapa dulu ini fans-fansnya.
Ini kan kita udah mulai masuk ke new normal.
Untuk manggung new normal.
Selain di panggung digital.
Udah kepikiran belum sih ada?
Keterbatasan dan protokol kesehatan.
Udah ada belum sih planningnya?
Belum ada sih yang konkret ya.
Semua kayaknya masih menunggu nih.
Masalah perizinannya juga ya.
Nggak ada yang mau ngambil risiko di situ kali.
Nyiapin semuanya sih.
Kayak misalnya Malik.
Yang tadinya pengen keluar single.
Justru kita bakal keluar album.
Jadi semakin produktif ya.
Kita udah siapin nih.
Apakah pada saat masih kondisi seperti ini?
Nanti pas udah selesai.
Itu semua masih.
Segala kemungkinannya sih.
Di Rusia udah ada tuh.
Mungkin EO EO Entertainment udah.
Udah ada yang mulai nih mau.
Gimana menurut Angga?
Kemarin juga sempat ngobrolin sih.
Dan kayaknya EO EO agency segala macam juga.
Untuk kreatif banget sekarang ini.
Kepikiran pasti ini.
Cuman lagi-lagi eksekusinya sih kita.
Kita pengen tahu gimana.
Tapi persiapannya kan tetap orang ngumpul ya.
Kita nggak tahu tuh gimana.
Gimana eksekusinya tuh di lapangan.
Tapi mungkin patut dipikirin kali ya.
Untuk masa kayak gini.
Karena kita sepertinya nih.
Masih belum bisa kumpul kumpul rame rame nih.
Sampai akhir tahun kali ya.
Kalau melihat begini?
Kayaknya sih begitu.
Konser yang sampai ribuan ya.
Terus juga mengenai.
Kayak seperti kawinan atau.
Sweet Seventeen.
Apakah dibatasin 50 orang aja?
Kita juga nggak tahu nih.
Apalagi yang ribuan.
Mungkin pada saat nanti dibolehin.
Oke, boleh gitu.
Pengen, tapi pada saat dibolehin kayaknya.
Mesti pelan-pelan sih.
Jadi serba salah juga ya. Mungkin.
Menghindari ya sekarang.
Mungkin ya berjauh dulu.
Nggak kontak dulu begitu ya.
Mungkin dengan digital ini udah lebih bisa terpenuhi kali ya.
Ya banget seperti itu.
Itu juga sekarang.
Kita pengen dapat masukan ya.
Dari teman-teman pendengar.
Khususnya Maliq gitu.
Pendengar musik pada umumnya.
Enaknya seperti apa sih?
Sejauh ini feedbacknya seperti apa?
Kalau di Malik sih.
Asal lagunya sesuai dengan yang mereka request ya.
Pengen jejikrakan.
Selama ini kan.
Di sekarang ini di.
Di rumah gitu.
Kita juga sebagai yang.
Manggungnya itu juga.
Mau jingkrakan di rumah juga bingung ya.
Sok seru aja.
Seru-seru aja.
Nggak ada gitu ya. Kalau langsung kan.
Kita ada kedekatan, bisa lihat.
Ya memang berbeda sih.
Cuman ya mungkin itu satu-satunya cara yang bisa dilakuin.
Untuk sekarang ini.
Kalau dari Malik sendiri dan juga teman-teman musisi lain.
Keluh kesahnya apa sih selama pandemi ini?
Pasti turunnya tuh berapa persen sih?
Semua seluruh manggung.
Sampai kapan yang di cancel?
Banyak banget ya.
banyak banget ya
Luar biasa.
Kita terakhir manggung itu 15 Maret.
Sedangkan Maret dan April.
Itu udah kayak ada
Yang harus di cancel.
Dan yang bulan-bulan ke depannya.
Itu udah pasti dipending dulu.
Terus dari sisi.
Kita nggak di Ya. Nggak prepare ya.
Besok nggak ada gitu.
Padahal seminggu sebelumnya.
Kita masih bertanya-tanya tuh.
Ini sebenarnya gimana gimana gimana gimana.
Dan yang ketiga itu lagi. Jadi.
Mau sampai kapan seperti ini?
Apa yang kita mesti siapin.
Semangat kita mesti.
Jadi tiap minggu anak-anak Malik.
Itu ketemuan untuk ngobrolin ini.
Ada energinya, ada inspirasinya.
Kita buat album.
Ada kegiatan-kegiatan sendiri juga.
Untuk ngisi kekosongan kekosongan ini.
Musisi-musisi lain itu udah ada belum?
Bikin konser gitu ya. Selalu ada sih ya.
Pas kemarin kita.
Kebetulan Malik itu punya.
Jadi di situ kita buat.
Bareng sebuah brand.
Kita bertindak di situ sebagai.
PH.
EO. Nah, di situ.
Kita ngundang ada Malik, ada.
Waktu itu kemarin ada Raisa.
Terus ada juga Ari Lasso.
Ada Tompi segala macam.
Salah satu bentuk kreatifnya.
Yang di depan.
Bukan Maliknya tapi.
Untuk jemput bola aja.
Nah, ini juga seru nih.
Jadi tiap bulan itu beda-beda.
Bulan pertama kan lagi nggak ada job.
Terus kita bilang ke teman, eh.
Wah, santai lah, santai.
Gitu. Pokoknya yang penting ada gitu.
Nah, terus bulan depannya ternyata.
musisi yang ternyata nggak nganggur-nganggur amat juga.
Mungkin ada yang.
Karena emang ternyata.
Ada yang emang pengen.
Manggung karena nggak ada manggung.
Jadi emang beda-beda sih.
Tergantung situasi dari si.
Bandnya itu sendiri. Ya.
Jadi ya pada akhirnya.
Sebenarnya nggak terlalu.
Yang satu seperti ini, satu seperti itu.
Nggak bisa ngejudge ya.
Keputusannya sangat ditentukan.
Oleh momen di saat
Kemarin belum dibuka.
Eh, ternyata diperpanjang gitu ya.
Jadi kita harus siap.
Dengan segala konsekuensi.
Dan ya itu perubahan itu.
Untuk mencari perubahan. Kemarin.
Ada yang karaoke itu.
Nah, itu visualnya tuh.
Menarik sekali loh.
Itu gimana sih cerita?
Maksudnya ya mungkin awal-awal masih belum.
Oh, bisa bikin visual apa yang menarik gitu.
Ininya brainstorming.
Untuk mencari yang menarik di digital.
Idenya selalu.
Gimana kita buat sesuatu di era ini.
Waktu itu kita mulai 2 bulan yang lalu.
Intinya kita pengen.
Menghibur orang yang di rumah.
Biar nyanyi-nyanyi bareng lah.
Intinya karaoke itu bisa nyanyi.
Terus ada liriknya kan.
Jadi ya sesimpel itu.
Awalnya direkam dulu.
Satu minggu, 2 minggu.
Akhirnya orang sadar.
Akhirnya kita kembangin lagi.
Gimana caranya biar live?
Jadi emang teknis-teknis seperti itu.
Tiap minggunya develop terus.
Jadi tiap minggu.
Ini sekarang udah edisi ke
Itu tiap minggunya.
Itu tetap tegang.
Jadi 15 menit sebelum live.
Si orang teknis dan.
Dan aku juga gitu ya, karena.
Ngelihat teksnya belum masuk lah.
Teksnya masih miring-miring.
Soundnya juga belum.
Nyari perkembangan biar lebih menarik gitu.
Beli lampu, beli apa.
Tapi keren ya, tapi keren.
Dalam arti kata.
Partner kita tuh emang.
Pengen buat karaoke ini.
Tetapi memang engagement juga.
Masyarakat ini masih tinggi gitu ya.
Jadi kepengen nonton.
Maksudnya mungkin yang biasanya tadinya.
Nggak pernah nonton di konser.
Atau apa di digital.
Sekarang tuh jadi ternyata ini ada pengalaman.
Baru yang enjoy juga gitu.
Kita senang juga nontonnya.
Lucu banget ada istilah.
Jadi tiap hari Sabtu itu pas.
Itu banyak yang misalnya.
Berenam, bertujuh gitu.
Ya, pengen rame-rame kumpul gitu. Ya, itu kan dicari-cari aja.
Kita yang ada di studio.
Bisa ya gitu ya gitu.
Kok begitu aja bisa seru.
Jadi emang kreatifnya tuh.
Bukan hanya dari sisi kita.
Yang punya konten.
Tapi orang yang nikmatin juga nikmatinnya.
Gimana biar seru.
Di antara mereka gitu.
Jadi lucu juga ya. Atau ada yang.
Misalnya pergi ke.
Pinggir kolam renang gitu ya.
Untuk menikmati konser itu. Jadi.
Lebih private ya sebenarnya ya.
Biasanya ada yang dandan.
Jadi udah kayak mau ke.
Jalan lewat Senoparty ini udah mulai ada yang.
Apa ya, konser.
Terus nanti ditayangin.
Atau apa gitu belum ya?
Ya, kita sih udah coba untuk.
Karena ini baru banget dibuka ya.
Mungkin kita lihat beberapa.
Mungkin 1-2 minggu.
Ke depan kali.
Perihal ini gitu, karena.
Dari awal sih.
Kita terus kontekan sama mereka.
Kalau ada ide atau apa.
Mereka pun seperti itu kalau ada ide.
Buat di tempat gue gini gini gini.
Cuman ya tinggal.
Tinggal masalah boleh atau.
Enggaknya aja nih sama.
Pemerintah ya, sampai seberapa sih bolehnya.
Sampai jam berapa sih boleh?
Dibukanya gitu. Tapi ada ide.
Bagus kalau misalkan di tapping gitu.
Tapi jadi kan nggak live.
Jadi gini, di tapping dulu.
Terus nanti baru ditayangin.
Malamnya misalnya gitu kan sebenarnya.
Iya, menarik banget.
Kita kan berangkat.
Oke, sekarang misalnya.
Kayak gitu bagus. Terus mereka.
Nggak dijawab gitu sama yang nyanyi.
Mereka yang aduh kok.
Kok pasif sih gitu.
Ya udah, kita harus cari cara tuh untuk.
Emang serunya sih live sih ya.
Jadi memang sebenarnya orang-orang.
Lebih suka live gitu kali ya, karena.
Lebih ada kedekatan, nggak hanya.
Jadi ada komunikasinya gitu ya?
Dan di kita juga seperti itu.
Pada saat live tuh emang.
Vibe-nya beda aja.
Kayak misalnya suara.
Kurang kedengeran atau.
Koneksi suka agak putus-putus.
Tapi justru di situnya.
Lebih menarik ya experience-nya.
Tinggal orang teknis di belakang aja tuh yang.
Kalau dari Malik The Essential sendiri.
Sekarang kan tadinya kemarin single nih.
Ternyata karena lagi pandemi gini.
Semakin produktif akan ngeluarin album.
Boleh dong diceritain sedikit tentang albumnya.
Ini akan digital kah?
Atau seperti apa?
Kita terakhir keluar album itu.
2017. Sejak.
keluar album itu gak ada waktunya
Keluar album itu nggak ada waktunya.
Nah, kemarin pun.
Tahun ini juga seperti itu sebenarnya, pengen keluar single.
Keburu nggak boleh ke mana-mana.
Akhirnya keluar album.
Akhirnya kita bilang yaudah deh, mungkin ini takdir ya.
Nah, akhirnya udah kekumpul nih lima.
Tapi belum proses mixing ya masih.
Kalau launching sih kayaknya pasti.
Akan digital yang diutamain.
Sebelumnya pun digital.
Cuman biasanya kita buat.
Sama fans gitu yang internal.
Uh,
Itu yang seru tuh biasanya.
Itu yang mungkin masih dipikirin.
Aktivasi digitalnya sih.
Pasti akan dilakuin.
Sekarang maupun nanti pas udah.
Kira-kira kapan tuh?
Kita aja kemarin masih ngobrol terus.
Ngomongin lagunya dulu aja.
Hari ini kita sepakat 5 lagu nih.
Nambah lagi lagunya.
Itu bisa jadi beda lagi.
Jadi ya sebenarnya.
Inspirasinya dibuka aja dulu.
Sampai benar-benar udah selesai.
Udah mentok gitu.
Tapi yang pasti sih tahun ini.
Jangan lewat deh tahun ini.
Oke, jadi benar-benar fleksibel ya nungguin.
Kita juga akan menanti nih gimana albumnya.
Banyak fansnya yang di sini pastinya.
Aku lagi di ini.
Coffee shop aku di Kopi Nyai.
Di sini juga ada beberapa orang.
Pada pengen nonton.
Boleh dong lagu.
Dikit aja tapi ya.
Itu udah bilang.
Oh, terima kasih. Kopinya enak tuh.
Ini aja deh.
Maukah kau tuh.
Menjadi yang terakhir.
Maukah kau untuk.
Menjadi yang
Serta.
menjadi yang pertama
menjadi yang pertama
Yang selalu ada.
Ku membuka mata.
Satu album boleh nggak?
Ntar live aja di nyanyi.
Terima kasih loh.
Kapan nih ada ini lagi konser?
Hari Sabtu, Malik.
Akan manggung di acara.
Oh, aku punya nih ini ya.
Ya. Ini di YouTube-nya ya?
Ya, di YouTube-nya.
Sempat yang Manggung Raisa.
Sebelumnya ada Iwan Fals.
Dan sekarang kita.
Hari Sabtu ya.
Terima kasih Angga ngobrol bareng bersama CNN Indonesia-nya.
Sukses terus ya. Thank you lah, thank you CNN Indonesia. Thank you. See you. Bye-bye.
sukses terus ya
thank you cnn indonesia